Basarnas terus berupaya menemukan kotak hitam pesawat Lion Air yang jatuh di sekitar Laut Jawa, perairan Karawang, beberapa saat setelah lepas landas dari Soekarno-Hatta ke Pangkal Pinang. Dikutip dari Reuters, Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi
KNKT Suryanto Cahyono mengatakan pencarian kotak hitam pesawat Lion Air merupakan operasi pencarian kedua terbesar setelah musibah jatuhnya pesawat Air Asia tahun 2015 lalu. Kita akan memakai alat namanya Pinker Finder.
Jadi si ULB tadi mengeluarkan suara ping ping ping itu di frekuensi 39 kHz.
Di kapal itu juga ada side scan sonar.
Kita akan men-scan dulu posisi rakit-rakitnya.
Terus setelah itu kita akan turunkan dengan penyelam dengan pinker finder.
Artinya untuk mencari posisi black box.
Nah, mudah-mudahan begitu kita dapatkan posisi black box, kita juga menemukan kerangka utama kapalnya itu.
Nah, kedalamannya seperti dijelaskan Kabasarnas tadi adalah sekitar 30 sampai 40 meter.
Direktur Utama Airnav Indonesia Novirianto memastikan pilot penerbangan JT610 meminta untuk kembali ke Bandara Soekarno-Hatta tidak lama setelah pesawat lepas landas.
Dalam konferensi pers bersama Menteri Perhubungan, Novi menyatakan permintaan.
Return to base dilakukan 2 hingga 3 menit setelah take off.
Setelah permintaan diberikan, Airnav belum bisa menjelaskan mengapa pesawat hilang kontak 10 menit setelahnya.
Menit pesawat minta RTB.
RTB tugas kami adalah melayani.
Karena pilotnya minta RTB, ATC menjawab dipersilahkan.
Artinya pesawat itu jatuh ketika sudah akan kembali ke Jakarta dan
Tidak seperti itu ya kan, jadi prosesnya akan panjang.
Nanti kan ada investigasinya, Mbak.
Investigasi berdasarkan recording, berdasarkan image radar, berdasarkan black box.
Ini semua nanti kewenangan KNKT untuk menjudge.
Berarti belum diketahui jatuhnya itu?
Belum, belum. Jadi.
KNKT itu yang akan.
Menyelesaikan. Soal rutenya Pak, soal rute untuk RTV itu sudah benar Pak, sehingga pada akhirnya dia kandas di sana Pak. Itu.
NKT ya, nanti kan akan bisa dilihat trajektorinya.